Presiden Joko Widodo menggelar rapat paripurna di awal tahun 2017.
Dalam arahannya, Presiden menyampaikan fokus rencana kerja pemerintah di tahun ini.
Adalah mengatasi masalah kesenjangan sosial.
Dengan dihadiri oleh seluruh jajaran Menteri Kabinet Kerja.
Rapat paripurna pertama di tahun 2017 diadakan di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Presiden menginginkan agar para menteri Kabinet Kerja fokus pada rencana utama.
Yakni mengatasi kesenjangan sosial.
Beberapa poin yang dilirik oleh Jokowi untuk masalah ini.
Berupa pemberian sertifikasi tanah adat kepada masyarakat setempat.
Pendidikan, dan juga pelatihan vokasi kepada masyarakat.
Kemudahan aset kredit usaha rakyat.
Penyebaran secara merata Kartu Indonesia Pintar dan juga Kartu Indonesia Sehat.
Serta pemantapan ideologi Pancasila.
Dan pada hari ini.
Kita akan menyampaikan beberapa hal yang berkaitan baik dengan kegiatan kerja 2000.
Dan juga persiapan untuk dua ribu.
Oleh sebab itu,
Kita harus kerja keras.
Mati-matian dalam rangka.
Menurunkan angka kesenjangan kita.
Baik kesenjangan antar wilayah.
Kesenjangan antara kaya dan miskin.
Yang ini menjadi sebuah concern besar pemerintah.